Ada yang batuk malem malem sih?
aneh banget deh
Apaan sih, Doi? Ya nanti kalau malingnya nggak ada, kita malah mengganggu istirahatnya Bu Dokter atuh, Ceng.
Justru ini mencurigakan, Doi.
Di dalam sepi-sepi aja, takutnya malingnya udah masuk ke dalam.
Oh yaudah gak apa-apa Kang, besok lagi aja. Ini juga udah sore.
Baik, Bu Dokter, saya permisi dulu.
Makasih banyak ya, Kang.
Yaudah, masuk ya, Sus.
Kamu kenapa? Sakit?
Ini lapar, Pak.
Kamu belum makan?
Nggak ada nasi, nggak ada lauk, nggak masak.
Dari tadi belum makan.
Tunggu sebentar ya.
Sudah seharusnya kamu malu, Neng.
Selama ini Akang diem, kamu zolimi, Neng.
Selama ini Akang sabar yang dianggap sebagai suami yang gagal sama kamu.
Tapi Akang nggak terima kalau anak kita yang jadi korban.
Makan aja susah.
Bukan karena nggak ada beras, bukan karena nggak ada lauk.
Tapi nggak ada ibunya buat masakin.
Gak ada ibunya buat temenin Denny makan.

aku pengen lelaki
Kamu akan cinta.
Akang hormat sama kamu karena kamu teh ibu dari anak Akang.
Bukan tulang punggung.
Doain nanti dokter Claranya bangun.
Saya mau belajar motor, bukan mau berobat.
Iya sebentar, Doi, sebentar aja. Kita kan sebagai warga di sini harus periksa situasi.
Kok ada yang batuk malem-malem sih?
Apaan sih, Doi? Ya nanti kalau malingnya nggak ada, kita malah mengganggu istirahatnya bu dokter.
Ini mencurigakan, Doi. Di dalam sepi-sepi aja, takutnya malingnya udah masuk ke dalam.
Mau belajar motor nggak? Ayo.
Udah deh, kamu tuh gak usah banyak alasan. Kalau emang kamu tuh niat mau ketemu.
Aku, kan kamu bisa datang ke sini. Lagian juga Jakarta ke sini nggak sampai 2 jam kok. Nah, udah.
Rumah saya itu Pak Ustadz.
Aduh, Pak Ustadz, kalau mau berobat.
Besok lagi ya, soalnya ini kan udah malam.
Saya juga gak enak sama tetangga yang lain.
Saya kan baru di sini.
Ya udah kalau gitu saya istirahat dulu ya Pak Ustadz.
Siapa yang batuk?
Neng mau.
Tapi Neng takut.
Neng takut akang marah.
Neng teh pengen pulang.
Sebenarnya ibu udah nyuruh pulang.
Kang. Ben.
Ngerjain PR.
tapi aku mau pulang
Coba dicek lagi, siapa tahu ada yang salah.
Bapak bantuin ya.
Nah, yang ini kan?
Ini salah ngitungnya.
Nah, ini harusnya ditambahin dulu.
Bukan ini jawabannya.
Denny ngantuk, Pak.
Ken, jadi laki-laki itu jangan mudah menyerah.
Kalau kamu nanti sudah dewasa.
Pasti ketemu tantangan yang jauh lebih sulit dari pelajaran matematika.
Mungkin kamu ketemu pekerjaan yang sulit.
Ketemu sama teman-teman yang susah diajak kerjasama.
Mungkin ketemu istri yang sulit diatur.
Aku